Aduh, weekend kayak gini ya, ada lagi nih kerjaannya. Ini nih pemirsa, baju suami saya ya, kena kopi nih.
Habis ngopi-ngopi sama temen-temennya, tumpah di sini. Ini kan kalau di baju putih agak PR ya.
Menghilangkannya, dan biasanya sulit dihilangkan hanya dengan deterjen aja. Belum lagi nih, di
Bagian kerah, ayo siapa nih yang baju putihnya di bagian kerahnya suka ada kuning-kuning atau
Mungkin yang memang sudah lama dipakai, tapi dipastikan ya, tips yang satu ini bisa menghilangkan noda-noda.
Yang belum begitu lama menempel di baju putih Anda. Selengkapnya di Morning Tips.
Oke, jadi biasanya ya kalau menghilangkan noda atau membuat baju putih kita tetap warnanya bagus,
Itu pakai pemutih. Tapi memang banyak yang tidak menyarankan. Ada yang katanya warnanya justru jadi
Lebih pudar atau mungkin ada beberapa bagian yang warnanya berubah kalau pakai pemutih. Ada cara.
Yang lebih aman biasanya pakai citrun. Tapi hari ini saya bukan pakai citrun nih, tapi pakai bubuk lain.
Yang sebetulnya fungsinya adalah ini, menambah rasa. Apalagi kalau bukan vetsin alias penyedap rasa.
Dicampur dengan deterjen. Di sini kebetulan saya punya deterjen cair supaya lebih menyatu aja dengan
Airnya. Kalau misalnya di rumah ada yang deterjen bubuk juga nggak apa-apa. Yang paling penting adalah
Sabun untuk cuci baju. Nah, terus selanjutnya ini nih yang gak kalah penting, air di sini saya pakai
Air yang mendidih, air panas, karena bajunya juga relatif aman ya. Kalau misalnya
Kita rendam dengan air panas. Kecuali ada kerutan atau bahan-bahan lain yang memang tidak boleh.
Dimasukkan ataupun dicuci di air panas, bisa menggunakan air dingin aja. Selanjutnya, ini kita
Campurkan dulu airnya di sini dengan deterjen cair dan juga penyedap rasa. Tinggal kita aduk deh.
Air hangatnya juga bisa membuat penyedap rasanya lebih larut ya, dan lebih cepat menyatu dengan airnya.
Setelah itu kita rendam. Ini ya, bisa dilihat pemirsa ya, ini nodanya. Kita rendam. Lalu nanti kita akan
Diamkan beberapa menit aja. Mungkin sekitar 15 sampai 30 menit kita diamkan dan kita nanti akan lihat hasilnya seperti apa pemirsa.
Ini dia pemirsa, udah kira-kira 15 sampai 30 menit. Bahkan tadi saya udah cek-cek sih ya, sebelum 30 menit.
Aja dia udah mulai memudar nih nodanya. Nih coba kita cek ya. Kalau diingat-ingat tadi di area dekat kerah.
Nah tuh, udah memudar. Ini juga coba deh kita bilas dulu. Kalau perlu mungkin kalau misalnya belum begitu hilang, coba dikucek sedikit. Baru

Aduh.
Kalau udah kayak gini ya, ini biasanya kan seragam sekolah nih.
Anak-anak kan udah mulai ya yang namanya offline sekolahnya.
Udah pasti tuh makan sama temen-temennya di sekolah.
Bawa bekal dari rumah atau mungkin kena noda makanan, minuman.
Bisa deh nih, jangan buru-buru beli baru, coba aja dengan cara ini.
Ini dia pemirsa. Nih ya, tadi di area deket kancing, atas.
Tara, bener-bener kelihatan ya kalau misalnya ini ada bekas kopi di bagian sini.
Tuh, ya kan? Gak ada nodanya sedikit pun.
Terus bagian atasnya nih, kerahnya tadi warna hitam, sekarang udah berubah lagi tuh.
Jadi lebih bersih.
Wow, cara ini ternyata ampuh ya pemirsa ya.
Anda buktikan di rumah.
Nah, kalau misalnya tadi ketinggalan, emang apa aja sih Dan yang bikin baju putihnya Daniar jadi bersih?
Ini dia nih, catet ya dan coba sekarang juga.